Karena tingkatan jeram di sini terbilang ekstrem.
Pengarahan keamanan pun dilakukan sebelum berangkat.
Karena arus cukup deras, peserta disarankan tetap tenang dan tidak melawan arus jika terjatuh.
Bagi yang baru pertama kali mengarungi Sungai Batanghari, ada aturan adat yang perlu diikuti.
Nah, jadi salah satu hal yang wajib dilakukan sebelum georafting di sini
Kita harus cuci muka dengan air sungai yang ada di sini.
Nah, ini sebagai perkenalan.
Semalam juga bekas habis hujan deras ya, jadi semoga nanti lancar perjalanan.
Di sini kita bukan hanya menikmati georaftingnya saja,
Tapi kita juga akan menyaksikan, melihat langsung bukti sejarah.
Yaitu adanya fosil-fosil sejak
Juta.
Waktunya mengarungi sungai.
Untuk memastikan keamanan peserta arung jeram, pemandu atau guide yang mendampingi kami sudah tersertifikasi dan merupakan atlet arung jeram.
Terdapat beberapa jeram yang akan dilewati dengan level 3 sampai 5.
Jeram paling ekstrim di dunia.
Berlevel 6, artinya.
Dan dikelilingi bebatuan besar.
Terlampaui, jeram lainnya sudah menunggu.
Luar biasa, ini jeramnya banyak sekali ya.
Cukup menantang lah aja. Bukan cukup menantang, ini sangat menantang, Sepertinya. Sangat menantang.
Bebatuan besar menjadi pengiring jalan kami.
Kedalaman air bervariasi, tetapi yang terdalam mencapai 45 meter.
Terdapat beberapa pusaran air di dekat jeram.
Kami pun memilih jalur yang cukup aman untuk dilewati.
Sensasi berwisata jeram ini sungguh mengesankan.
Gimana tadi teman-teman?
Jeram pun sudah mulai tenang.
Namun kini kami melewati kawasan dilarang berbicara.
Ini kita udah lewat kawasan.

Supaya apa, Bang?
Supaya mereka datang kan besok.
Ini dia. Kalau kita bersuara nanti mereka takut.
Supaya tidak mengganggu hewan-hewan yang ada di sana saja. Ya, supaya tidak mengganggu.
Sampai 2006 masih terlihat harimau di kawasan tersebut.
Sehingga peserta arung jeram disarankan tidak bersuara agar tidak mengganggu.
Dan sampailah kami di tempat fosil pertama yang merupakan ikon Geopark Merangin.
Inilah yang menjadikan arung jeram di sini lain dari yang lain.
Bayangin kayu ya kayu gitu, tapi ini sudah berbentuk fosil dan dia jadi seperti batu keras begini ya.
Pak Samsul, ini boleh diceritain tentang fosil
Ini bagaimana? Fosil apa, kemudian juga terciptanya bagaimana?
Ini namanya fosil Araucarioxylon.
Yang kalau bahasa ininya fosil kayu.
Dulunya ini kayu, membatu, masih posisi semula dari 300 juta tahun yang lalu.
Jadi prosesnya ini kan kena ketutup oleh laharnya ini, Merapi.
Sedimen-sedimen yang ada, karena nggak dapat oksigen tuh.
Jadi dia awet jadinya.
Maka terjadilah dia kayak gini fosilnya.
Tak mengherankan kalau kawasan ini menjadi tempat pembelajaran dan penelitian.
Peneliti lokal dan mancanegara datang untuk meneliti fosil dan batuan.
Yang berasal dari letusan Gunung Merangin pada zaman dulu.
Pengunjung dilarang mengambil fosil.
Ada pidananya loh.
Melakukan sampling batuan untuk dilakukan penelitian.
Kemudian mengukur strike dip, arah dari kemenerusan dan kemiringan batuan.
Menggunakan palu geo untuk mengambil sampel.
Ya, sampel nanti akan diteliti di labor.
Kemudian dilihat kandungan dari batuan tersebut.
Rasanya tuh seru, terus kayak histeris gitu.
Karena merupakan sejarah dunia yang memang benar-benar nyata ada.
Dan kita melakukan penelitian hal itu.
Selanjutnya kami melihat fosil kerang dan daun.
Ukuran batuannya pun beragam.
Mulai dari yang kecil hingga yang besar. Di sini kita juga lihat fosil kerang. Kerang kan di laut ya Pak, tapi ini sungai, ini gimana? Itu kan
Misalnya dulu ini kan laut. Jadi karena ada pertemuan lempeng, ada yang naik, ada yang turun.
Jadi habis itu ini kan naik nih, jadi daratan.
Jadi dulunya ini laut.
Jadi itu sebuah menandakan laut terang.
Kan hidupnya di laut.
Itu kurang apa tadi, Pak?
Itu ada dua.
Pertama ada moluska, kedua ada brachiopoda.
Mengarungi Sungai Batanghari sekitar 6 km pun selesai.
Perjalanan diakhiri dengan pemandangan air terjun Bini nan indah.
Setelah berwisata, waktunya menjelajahi budaya Jambi.
Tari pencak silat Kadam salah satunya.
Tarian ini diiringi oleh kendang dan gong dan teriakan sang pemusik.
Yang menarik dan tidak ada di wilayah lainnya.
Penari Kadam menggunakan jubah ijuk dengan topeng yang tampak seperti primata kerah hitam siamang.
Menurut cerita, ratusan tahun lalu ada seekor siamang yang masuk ke desa.
Siamang ini menyita perhatian dan membuat warga berkumpul.
Lalu dibuatlah tarian oleh pemuda bernama Kadam.
Dengan mengenakan jubah ijok bak siamang untuk meramaikan acara desa Muara Madras pada saat itu.
Namun agar lebih menarik.
Tarian juga diisi dengan gerakan pencaksilat.
Penari membawa pedang panjang dan saling beradu jurus.
Jadi pencak silat Sikadam ini ada tiga gerakan.
Ado pencak silat siamang.
Ada pencak silat harimau.
Ada pencak silat langsung angin.
Arti si pencak silat harimau ini artinya menyerang.
Pencak silat Siamang ni.
Si pincak.
Silat.
Langsung angin itu ke atas.
Tangannya ke atas. Itulah artinya, Bu.
Tarian Kadam masih dibawakan dalam acara-acara besar.
Salah satunya dalam Festival Jangkat Merangin 2020.
Jangkat adalah salah satu kecamatan di Kabupaten Merangin, Provinsi Jambi.
Kawasan yang terletak di dataran tinggi ini memang memiliki alam yang masih asri dan adat istiadat yang terjaga.
Saya beruntung datang saat Festival Jangkat 2022 digelar dan disambut kearifan lokal Merangin.
Saya dipakaikan tutupan kepala khas wanita Jambi yang disebut tekuluk dan kain batik khas Jambi.

Ini dihadiri oleh pejabat pemerintah Provinsi Jambi dan Kementerian Pariwisata Indonesia.
Sambutan tari Sekapur Sirih khas Jambi pun menjadi pembuka.
Sajian kuliner menjadi salah satu yang ditonjolkan dalam festival ini.
Ini adalah kue jaudah, kreasi kuliner tradisional Jambi.
Kue jauda biasa ada.
Pada acara-acara besar di Jangkat.
Kue ini telah dibuat sejak 6 sampai 12 bulan sebelumnya.
Dan dimakan dengan cara dipanaskan.
Kali ini kami menikmati jaudah dengan cara dibakar di atas kayu.
Caranya, letakkan bambu yang menjadi pemegang jawudah ke dalam tanah.
Dan beri jarak dengan apinya.
Waduh, asapnya. Ini udah matang ya, Bu ya? Ya, udah. Sekitar 5 sampai 10 menit sudah matang. Dan ini udah dibuat dari 6 bulan lalu ya. Wow, dia nggak basi karena memang.
Menggunakan bahan alami seperti gula merah.

Oh, rempah juga. Oke. Ini.
Seperti dodol, kita cobain tapi.
Masih panas.

Supayo adat nak kiwi sarak nak nyalo.
Tekstur jaudah mirip dengan dodol.
Namun rasanya tidak terlalu manis dan terdapat kacang di dalamnya.
Kegiatan bakar jaudah ini pun dinyatakan sebagai rekor dunia versi Muri.
Untuk kategori membakar jaudah dengan peserta terbanyak.
Berbagai makanan khas Jambi lainnya pun dihadirkan di sini.
Dalam bentuk lomba masak antar dusun.
Berbagai masakan otentik disajikan dengan piring alami, yaitu daun pisang dan bambu.
Sajian yang dihidangkan kaya akan rempah-rempah dan menggunakan ikan sungai.
Nah, jadi salah satu kegiatan yang juga ada di Festival Jangkar ini.
Adanya lomba kuliner masakan khas Jambi.
Lombanya ini diikuti oleh 25 desa yang ada di sini.
Salah satunya dari desa.
Nah, di sini saya nyobain masakan dari Desa Tanjung Mudo.
Memang masakannya ini mayoritas dimasaknya dengan menggunakan bambu.
Jadi rasanya itu khas sekali.
Khususnya nih, ini ikan apa sih yang kecil-kecil, Bu?
Ini salah satu ikan sungai yang ada di sini.
Kecil-kecil, rasanya nggak asin, nggak manis, tapi unik, unik sekali.
Apalagi khususnya ini.
Sambelnya ya Bu, ini sambal apa?
Nah, jadi ada sambal hijau, terus juga ada ikannya juga ya.
Ada macamnya.
Festival Jangkat digelar untuk pertama kalinya pada tahun ini.
Dan rencananya akan dijadikan acara tahunan.
Pemilihan Jangkat sebagai festival didasarkan pada besarnya potensi wisata dan sejarah yang tersimpan di kawasan ini.
Jadi memang kalau kita ingin bicara pariwisata, kita akan melihat dari tiga aspek, Pak.
kecilnya mengambil fungsi dari tiga aspek yaitu
Aksesibilitas.

aksesibilitas adalah selanjutnya
Dan infrastruktur yang harus diperbaiki.
Dan kita paham bahwa untuk investasi di sektor pariwisata ini.
Membutuhkan biaya dan anggaran yang cukup besar.
Ini memang kita bertahap.
Yang kedua adalah atraksi.
Atraksi ini kita harus membangkitkan kembali budaya-budaya tradisi yang ada di daerah.
Termasuk kuliner, termasuk juga tari, termasuk juga sastra lisan, termasuk juga adat istiadat.
Sebagai atraksi yang untuk menarik minat mereka untuk datang.
Yang ketiga adalah amenitas.
Untuk amenitas juga ini masih terkonsentrasi pada ibu kota.
Misalnya perhotelan, transportasi, guide, dan lain sebagainya.
Berkunjung ke Jangkat tidak lengkap rasanya kalau belum mencicipi kopi Jangkat yang sudah terkenal ini.
Saya pun mendatangi salah satu perkebunan kopi di sini dan memetik biji kopi langsung dari pohonnya.
Biji kopi yang dipilih adalah biji yang sudah berwarna merah.
Untuk dihidangkan dalam secangkir kopi hangat, ada perjalanan panjang yang harus dilalui biji kopi.
Setelah dipetik, biji kopi harus disortir terlebih dahulu.
Kemudian dijemur untuk mengurangi kadar air yang terdapat di beras kopi.
Jika menggunakan cara tradisional, lama penjemuran mulai dari 5 sampai 20 hari, tergantung cuaca.
Kopi yang akan kami buat kali ini adalah jenis kopi honey.
Yang proses penjemurannya lebih cepat dan kafeinnya tidak terlalu banyak.
Setelah biji kopi kering dan menghitam.
Barulah kopi digiling menjadi bubuk.
Menyeduh kopi dengan cara tertentu pun akan menghasilkan rasa yang berbeda.
Kopi, air panas terlebih dahulu, baru gula.
Ini akan menghasilkan rasa kopi yang lebih kuat.
Menikmati kopi di rumah kayu dengan pemandangan indah membuat kopi terasa semakin nikmat.
Cuaca pegunungan gini, minum kopi anget-anget, kopinya kopi jangkat lagi. Karena memang ya ini yang berbeda di sini, jangkat ini kan berada di ketinggian 1000.

Cita rasa kopinya pun mendekati cita rasa kayu manis.
Kopi jangkat merupakan hasil bumi yang sudah ada turun temurun di kawasan ini.
Sebagai tanah yang jejak sejarahnya sudah ada sejak abad ketiga Masehi.
Jambi memang menyimpan pesona.
Tak hanya dalam secangkir kopi, tapi juga masyarakat aslinya.

Jika ingin mengenal Jambi lebih dalam, inilah tempatnya.
Rumah tradisional di sini mayoritas berbentuk panggung.
Hal ini bukan tanpa alasan.
Pada zaman dahulu, suku Batin sengaja membuat rumah tinggal lebih tinggi.
Dikarenakan untuk mengantisipasi serangan hewan buas yang ada di sekeliling.
Bentuk rumah pun didesain.
Seperti kapal dengan dinding terbuat dari kayu ulin atau kayu besi.
Kayu-kayu ini juga menjadi awal terciptanya musik yang saya dengar ini.
Pada 2016, musik ini dicatatkan sebagai warisan budaya tak benda Indonesia Provinsi Jambi.
Oleh Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Kalau musik kulinong ini sebenarnya awalnya itu nenek kita dulu yang menemukan ini.
Itu hanya untuk menghibur anaknya yang rewel.
Jadi anaknya terlalu rewel ya di atas pondok, di atas rumah.
Sudah kehilangan akal untuk menghentikan tangisan ini tadi.
Anaknya dibawa ke bawah, bawah rumah.
Kemudian ibunya ini sambil memainkan itu, memukul-mukul kayu.
Nah, akhir-akhirnya timbul semacam.
Suara-suara musik gitu kan.
Akhir-akhirnya dicari, dicari, dipukul-pukul.
Itu timbul inspirasinya, semacam ini bisa dijadikan musik gitu.
Jadi dia sambil, kalau bahasa sini menandung atau melagukan kan.
Akhirnya dia sambil mukul itu sambil iramanya itu sambil diikuti dengan kata-kata gitu loh.
Musik ini masih dimainkan, tetapi kini tidak lagi menggunakan kayu.
Kalau saya belum mengenakan.

Untuk kegiatan sehari-hari dan ada juga yang dijual.
Masyarakat Rumah Tuo berharap.
Wisatawan luas dapat lebih mengenal kekayaan sejarah dan budaya Jambi.
Buat tempat mancing.
Tempat mancing. Kalau ini apa, Bu?
Bakul, tempat nasi jalan ke ladang bawa nasi.
Ini kecil banget.
Ini kecil banget untuk pinang jalan makan sirih.
Oke, ini bagus banget Ibu.
Ini motifnya juga beda-beda ya, Bu.
Di atas itu kelingkang.
Susah bikinnya, Bu?
Bikin inilah di rumah.
Ini buat nasi ya, Bu?
Berapo ini, Bu?
Berapo ini kalau dijual juga kan di rumah tuo ini?
Oke, aku beli ya, Bu ya.
Ajarin dulu tapi lagi gimana, Bu?
Dari Rumah Tuo, perjalanan saya berlanjut ke air terjun Sigerincing yang terletak di Lembah Masurai.
Masih di Kabupaten Merangin.
Jalannya cukup terjal.
Saya berjalan kaki sekitar 500 meter untuk sampai ke bawah.
Semakin dekat, semakin terdengar suara airnya.
Air terjun Sigerincing juga merupakan salah satu objek dalam wisata Geopark Merangin Jambi.
Saya disambut segarnya percikan air terjun setinggi 62 meter.
Keindahan dan suara airnya pun sejenak menghilangkan penat.
Air di sini sangat menyegarkan.
Renang di sini terasa sungguh menyenangkan.
Saya tidak berenang sendirian.
Terdapat banyak ikan semah yang berada di dalam air.
Namun, pengunjung tidak boleh sembarangan mengambil atau memancing ikan ini ya.
Ini nih yang menarik di air terjun Spiring.
jadi air terjun seberang ini kita bukan saja bisa berenang
Bisa bercengkrama sama ikan tengah yang ada di sini.
Dan ini cukup sakral.
Itu tidak bisa diambil sembarangan.
Ada waktu tertentu, yaitu 1 tahun. Kalau misalnya diambil sebelum waktunya.
Ini akan bisa kena hukum adat. Kita kasih makan ikannya.
Air terjun Sigerincing biasa dipadati wisatawan pada akhir pekan.
Tempat wisata ini memang masih alami.
Bisa dihadirkan di sini.
Seru ya, seru banget ya.
Bagus ya, bagus.
Mungkin dikasih taman lah ya kayaknya.
Terus jalannya kayak masih terjal banget, batu-batu gitu kan.
Terus apa ya? Kamar mandi apa-apa gitu ya.
Nggak ganti baju.
Air terjun Sigerincing pun menjadi penutup perjalanan saya.
Sepucuk Jambi 9 Lurah.
Perjalanan yang membuat saya memahami.
Betapa berharganya alam dan budaya Indonesia.
Inilah salah satu surga tersembunyi Indonesia.
Karya alam ciptaan Tuhan.